Bergelut di dunia politik sejak 12 tahun lalu, kini di penghujung 2016.
Basuki Cahayapurnama kembali mencoba peruntungan politiknya.
Dengan maju sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Jalannya kali ini cukup berliku. Penolakan demi penolakan terus saja datang.
Seperti apa sesungguhnya perjalanan karir politik Basuki Cahayapurnama?
Kami hadirkan rangkumannya untuk Anda. Zhong Wanshi atau Basuki Tjahaja Purnama lahir di Manggar, Belitung Timur pada 29 Juni 1966. Pria yang akrab dipanggil Ahok ini kini ramai dibicarakan.
Disuarakan. Dibesarkan oleh keluarga keturunan Tionghoa, putra pertama pasangan Indra Cahaya Purnama dan Buniarti Ningsih ini memulai karir sebagai pengusaha.
Baru pada tahun 2004, lulusan Teknik Geologi Universitas Trisakti ini.
Memulai karir di dunia politik.
Ia terpilih menjadi anggota DPRD Kabupaten Belitung Timur periode
Pada tahun 2005, Ahok mengikuti pemilihan Bupati Belitung Timur.
Dan berhasil memperoleh suara terbanyak.
Namun belum usai masa jabatannya, pada tahun 2006,
Untuk mengikuti pemilihan Gubernur Bangka Belitung meski akhirnya ia kalah.
Pada tahun 2009, Ahok terpilih menjadi anggota DPR RI, fraksi Golongan Karya.
Tahun 2012, kiprah Ahok di dunia politik makin nyata.
Ia menjabat Wakil Gubernur DKI Jakarta berpasangan dengan Joko Widodo.
Nama Ahok pun kian santer di telinga publik.
Saat Joko Widodo terpilih menjadi presiden pada tahun 2014.
Kursi Gubernur DKI Jakarta diserahkan kepada Ahok.
Untuk pertama kalinya, seorang warga keturunan Tionghoa.
Menjadi pemimpin daerah ibu kota negara.
Tegas, apa adanya.
Menjadi ciri khas Ahok dalam memimpin Jakarta.
Ia dikenal sebagai sosok pemimpin yang tak ragu mencopot jabatan bawahannya.
Yang dinilai buruk dalam bekerja.
Kini, di penghujung 2016, Ahok mencoba peruntungannya lagi di dunia politik.
Ikut dalam pemilihan kepala daerah ibu kota.
Jalan Ahok tampak berliku.
Dua kali aksi penolakan terhadap dirinya disuarakan massa.
Dan kini Ahok harus menghadapi persidangan dalam kasus dugaan penodaan agama.
Kinanti Munggraini, CNN Indonesia.